Boleh, Tante, mau di mana?
Oke, kalau gitu nanti kita ketemuan di cafe aja ya.
Aku mau beliin mainan buat anak angkatnya Al.
Baik, terima kasih ya, Bu.
Oke, kalau gitu once again thank you ya, Pak Nino ya.
Omanya Rena.
dia cuma mau bilang terima kasih karena
Dia cuma bilang terima kasih karena.
Aku udah nyelamatin Rena.
Aku tuh bingung deh, kenapa sih kamu bisa deket banget sama Reina?
Aku juga nggak tahu.
Setiap kali ngeliat Rena.
Aku jadi tenang.
Aku pergi dulu, kamu tolong jaga kesehatan dan.
Jaga kandungan kamu.
Kamu tuh bisa gak sih?
Ubah keputusan kamu.
Aku gak mau kita kayak gini.
Aku pergi ya.
Lobet lagi.
Apa gue ke Aglonema Resident aja ya?
Mungkin gue kalau ke sana bisa dapet sesuatu.
Ini gambar siapa?
Ini siapa Encus ya ceritanya?
Tapi lucu banget gambarnya.
Gak usah deh, Rena.
Kita main di rumah aja sama Ances sama Oma.
Maunya pergi, udah deh Rena.
Di rumah aja sama oma ya, sama Encus ya.
Kita gambar encus ya yang banyak.
Ya, di rumah aja ya, sayang.
Soalnya Ncus tuh masih agak trauma.
Terus takut nanti Rena diculik lagi.
Belakangan ini tuh Rena tuh suka gak betah di rumah.
Maunya jalan-jalan mulu.
Apa aku ajak dia aja ya untuk ketemu sama Reina?
Rena mau jalan-jalan?
Kita jalan-jalan yuk.
Nanti Oma mau kenalin Reina sama Tante Michelle.
Tante Michelle anaknya temennya Oma.
Orangnya cantik, baik.
Your mother will be very happy dan akan tenang. Begitu juga sama tante.
Senang sekali ngeliat kamu bisa together nantinya.
Kalau Al belum nikah, kenapa diangkat anak ya?
Tapi nggak mungkin kalau Tante Rosa itu bohong sama aku kalau Al itu belum nikah.
Terus ini cincin siapa ya?
Halo Tante, ada apa Tante?
Kamu sibuk nggak?
Kalau kamu gak sibuk, tante mau ngajakin kamu ketemuan.
Boleh, Tante, mau di mana?
Oke, kalau gitu nanti kita ketemuan di cafe aja ya.
Nanti tante akan share locationnya ke kamu.
Aku mau beliin mainan buat anak angkatnya Al.
Gimana dok keadaan suami saya?
Pak Surya tadi kena serangan jantung, Bu.
Sebaiknya untuk sementara Pak Surya harus bed.
terima kasih pak suria
Sama-sama, saya tinggal dulu ya.
Papa maafin aku ya.

Papa maafin aku karena aku udah menggadaikan sertifikat rumah tanpa izin dari kamu.
Maafin aku, Ma.
Aku percaya penuh sama kamu.
Tapi kamu malah menyalahgunakan kepercayaan yang aku kasih sama kamu.
aku percaya penuh sama kamu
aku percaya penuh sama kamu
Aku ngakuin aku udah menyalahgunakan kepercayaan dari kamu.
Aku benar-benar minta maaf, Pak.
Aku selalu bilang sabar.
Rezeki itu Allah yang kasih.
Rezeki itu Allah yang kasih.
Kalau Allah lagi mau kasih banyak.
Akan kita dapat banyak.
Tapi kalau Allah lagi kasih sedikit.
Kita lihat ke dalam diri kita.
Rezeki itu bukan hanya uang.
Tapi juga kesehatan.
Keluarga yang tentram, bahagia.
Ini salah aku, Pak.
Jangan kita terusin lagi omongan ini, Pak.
Nanti kamu bisa tambah stres.
Lagi pula mama juga minta maaf.
Udah minta maaf sama papa.